Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Gerakan Pemuda GP Ansor di Istana Negara Jakarta.
Pertemuan tersebut membahas perkembangan terakhir situasi negara dan masalah pemberantasan radikalisme.
Hal ini disampaikan Kepala Staf Kepresidenan Muldoko usai mendampingi Presiden Jokowi.
Menerima silaturahmi pimpinan Pusat Gerakan Pemuda GP Ansor.
Dan Ketua Pimpinan Wilayah GP Ansor se-Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta, Jumat pagi.
Moeldoko yang pernah menjabat sebagai Panglima TNI ini mengaku
Dalam pertemuan tersebut, Presiden Jokowi mendapatkan masukan dari pihak GP Ansor.
Atas berbagai situasi di tanah air, di antaranya masalah radikalisme.
Moeldoko memastikan pemerintah tidak akan memberi toleransi terhadap paham dari kelompok radikalisme.
Rekan-rekan dari GP Ansor memberikan masukan kepada Presiden atas berbagai situasi saat ini.
Di antaranya adalah persoalan radikalisme yang perlu menjadi perhatian bersama.
Hal-hal lain, ya, hal-hal lain yang perlu juga menjadi atensi bagi Presiden.
Ini sebuah upaya Presiden untuk membuka pintu selebar-lebarnya kepada siapa pun.
Untuk bisa memberikan masukan atas hal-hal yang positif yang perlu segera ditindaklanjuti ke depan.
Saya secara pribadi ingin mengingatkan siapa pun yang bermain-main dengan itu.
Dengan menggunakan kelompok-kelompok radikal untuk kepentingan politik praktis.
Maka ini akan menjadi backfire.
Jadi jangan main-main dengan itu.